Pemerintah DKI Jakarta meminta manajemen Alexis Group untuk proaktif memberikan nama para pekerja ber-KTP Jakarta untuk dilatih dan dipekerjakan melalui program OKOC.
Ditemui di acara diskusi transportasi online Rabu siang, Wakil Gubernur DKI Jakarta Sandiaga Uno mengatakan para pekerja tersebut dapat masuk dalam gerakan OKOC sesuai dengan bidang kerja di grup Alexis tersebut.
Saya bilang kita akan proaktif dan saya minta teman-teman dari Alexis Group bisa memberikan nama-nama yang bekerja di sana yang ber-KTP DKI.
Itu bisa langsung kami, misalnya terobosan-terobosan itu kita bisa lakukan melalui pelatihan dan pergerakan OKOC.
Karena ada teman-teman OKOC yang ingin membuka restoran, butuh tentunya pegawai yang handal.
Kan mereka sudah pernah bekerja di Alex.
Pasti handal melayani.
Juga ada yang ingin membuka hotel.
Ada beberapa hotel syariah yang sekarang lagi marak sekali.
Jadi bagaimana hotel-hotel itu bisa juga menjadi lahan pekerjaan buat para pekerja Alexis yang lagi dirumahkan.